Selasa pagi, harga daging sapi di pasar tradisional Ciledug, Kota Tangerang, Banten terpantau tembus Rp140.000 per kilogram.
Dari sebelumnya Rp125 hingga Rp130.000.
Sementara untuk ayam potong dijual Rp40.000 per kilogram atau naik sekitar Rp10.000.
Kenaikan harga ini diakui para pedagang berimbas pada menurunnya omset penjualan.
Yang jelas sekarang kondisinya sama aja sih, demo juga percuma.
Harganya masih tetap mahal. Apalagi mendekati Lebaran.

Kenaikan harga pangan juga terjadi di Tasikmalaya, Jawa Barat, di Pasar Singaparna misalnya.
Pada Selasa pagi, harga cabai merah naik menjadi Rp50.000 per kilogram.
Bawang merah dan putih juga tembus Rp28.000 per kilogram.
Dari semula sekitar Rp15.000.
Menanggapi kenaikan harga sejumlah kebutuhan pokok ini,
Iwan Ridwan, Kadis Perindustrian dan Perdagangan Pemda Tasikmalaya menyebut,
Pihaknya akan segera menggelar operasi pasar.
Serta memaksimalkan depo pertanian untuk memastikan ketersediaan pangan di pasar tradisional.
Tidak hanya komoditas daging dan bumbu dapur.
Lonjakan harga juga terjadi pada gula pasir.
Tepung terigu, dan telur ayam.
Di Pasar Baru Kabupaten Tuban, Jawa Timur,
Harga gula pasir pada Selasa pagi terpantau Rp14.000 per kilogram.
Tercatat harga gula pasir ini sudah 3 kali naik dalam sepekan terakhir.
Mulai dari Rp500 hingga Rp1.000 per kilogram.
Sementara untuk tepung terigu kini dijual dengan harga Rp9.500 per kilogram.
Atau naik sekitar Rp1.500.
Sedangkan untuk telur ayam telah menyentuh harga Rp24.000.
Kenaikan harga bahan pangan ini diprediksi masih akan terus berlanjut.
Hingga memasuki bulan suci Ramadan.
Dan mencapai puncaknya saat Lebaran Idul Fitri tiba.
Tim Liputan CNN Indonesia.